Seandainya kamu ada di sini, Gus. Agus? Li, saya kangen banget sama kamu. Aku juga kangen banget, Gus, sama kamu. Mau jalan-jalan?
Karena kamu pacar saya, kamu juga dapat pacarnya sapu terbang.
Ngapain lu nongol di sini? Dasar onta nggak tahu diri. Li. Agus?
Ya ampun, Gus. Kepala.

Malah justru bikin kempes.
Maksud lo kemarin itu bukan cewek itu?
Ya ampun, Gus.
Maafin gue banget ya.
Gue udah salah sangka sama lo.
Soal Tiwi, gue sama sekali gak marah kok.
Masa sih sama anak kecil aja gue cemburu?
Justru Tiwi itu malah mengingatkan gue.
Waktu gue masih kecil dulu.
Soalnya gue pernah ngefans banget sama pacarnya tante gue.
Jadi kita masih itu dong.
Soalnya lo kan onta yang paling manis dan paling lucu yang pernah gue kenal.
Tapi sekarang gue foto dulu ya.
Soalnya foto onta yang kemarin udah hancur karena gue dudukin.
Mirip sama onta.
Enggak jelek.
Nanti gue pajang di kamar ya.
Dia ke mana?
gak tau deh
Tiwi tadi ke sini?
Oh, bukan, Ki. Saya bukan mau ngerampok.
Ini saya yang waktu kakek kasih sapu terbang.
Yang dulu nolongin dari preman.
Kamu anak muda baik hati.
Yang rela dikeroyok preman demi kakek.
Untung kakek ingat.
Kek, saya ada masalah, kek.
Sapu terbang yang kakek kasih hilang.
Terus tadi sih emang saya suruh dia main.
Tapi karena tadi saya ada perlu.
Terus dia nggak balik lagi, kek.
Masalahnya tuh dia bawa tetangga saya si Tiwi.
Kakek bisa bantu saya kan?
Benda ini yang akan menolongmu mencari sapu terbang.
Pengki ini pasangan sapu terbang.
Bahasa anak mudanya pacar gitu loh.
Oh.
Jadi ini ceweknya si sapu terbang.
Pantesan pakai pita pink.
Waduh, koleksi kakek ini aneh-aneh aja ya.
Kek, terus ini?
Tapi gimana caranya nyari si sapu terbang pakai pengki ini ya?
dia ada apa apa sih

Maafin Kak Agus ya. Tadi.
apa di sana ya
Buat bawa kamu pergi jauh.
Jauh, maafin. Sekarang pulang yuk.

Nyampe sini? Naik apaan tuh?
Kamu pasti nggak percaya deh kalau Kak Agus bilang.
Ini pacarnya sapu terbang.
Sapu terbang punya pacar.
Sih? Wah, mau pacaran.
Ternyata bukan cuma gue doang yang butuh cinta.
Sapu terbang juga butuh cinta.
Bobo ya Tiwi, nanti besok Kak Agus anterin sekolah ya.
Oh, nggak usah deh.
Kak Agus nggak usah nganterin aku ke sekolah.
Sapu terbang aja ya.
Kenapa kamu masih marah sama Kak Agus?
Tiwi cuma baru nyadar.
Selama ini tuh yang jago hula hoop.
Temenin aku main, temenin aku belajar.
Itu sapu terbang, bukan Kak Agus.
Jadi kayaknya aku lebih suka sapu terbang deh daripada Kak Agus.
Au!
Aduh, ampun, ampun, ampun. Aduh.
Ampun, ampun. Aduh, ampun.
Bisa lebih mesra dari orang ya lo berdua ya.
Waduh, buat iri aja.
Agus, kamu lagi ngapain ya sekarang?
Seandainya kamu ada di sini, Gus.
Aku juga kangen banget, Gus, sama kamu.
Karena kamu pacar saya.
Kamu juga dapat pacarnya sapu terbang.
Kita harus sering nih kayak gini nih.
Besok-besok kita kayak gini lagi ya.
Kalau panggil sayang, boleh.